Hiburan yang selalu inspiratif, penampilan yang total dari seorang Ari Lasso. Dan kelihatannya mimpi dia mulai terwujud berfoto dengan presiden. Cukup foto saja, Mas, jangan.
Mas Ari ya. Hadirin sekalian, sesaat lagi kita akan mengikuti upacara penurunan Sang Saka Merah Putih.
Menyambut kehadiran acara Parade Senja.
Dan kita telah menyaksikan prosesi kirap obor Asian Games.
Torch Relay Asian Games 2018 di Istana Merdeka, Jakarta.
Kami ucapkan selamat mengikuti acara selanjutnya.
Yang akan dipimpin oleh sahabat-sahabat kami dari One TNI.
Terima kasih.
Berapa menit lagi?
Saya Pak fotoin, Pak.
saya dari pontianak
Sudah. Udah, ayo. Udah.